Di Kabupaten Sukabumi, petugas gabungan BKSDA Jawa Barat dan Pusat Penyelamatan Satwa Cikananga atau PPSC.
Mengevakuasi seekor buaya muara yang dipelihara di sebuah villa.
Tim dari Badan Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Jawa Barat dan Pusat Penyelamatan Satwa Cikananga PPSC.
Langsung mencoba mendekati buaya muara berjenis kelamin betina yang diberi nama Dewi ini.
Buaya dengan berat 1 kuintal dan panjang 3,5 meter itu berada di sebuah kolam besar tak terawat.
Di sebuah villa di Jalan Raya Pelabuhan Ratu Cisolok, Citepus, Kecamatan Pelabuhan Ratu, Sukabumi.
Butuh waktu sekitar 2 jam untuk menaklukkan buaya peliharaan milik seorang warga Bandung itu.
Buaya ini dibeli oleh pemilik villa dengan harga 5 juta rupiah sekitar 10 tahun yang lalu.
Karena sudah tak terurus dan jarang diberi makan, pemilik villa khawatir jika buaya tersebut menyerang lingkungan sekitar.
Pemilik villa pun menyerahkan.
Buaya itu untuk dipelihara negara.
Sebelum dilepasliarkan, BKSDA akan merawat dan merehabilitasi buaya muara ini di Pusat Penyelamatan Satwa Cikananga.
Kemudian juga dia harus diketahui kepada pemeliharanya makannya apa.
Karena itu juga menjadi treatment ketika makanannya sudah makanan manusia atau makanan yang tidak ada di alam, itu menjadi rehabilitasi yang sangat panjang.
Buaya muara merupakan salah satu satwa yang dilindungi.
Selain dikenal sangat aktif di siang dan malam hari, buaya muara juga dikenal sebagai buaya penyerang.
Ahmad Fikri, Sukabumi.